Yuk kita ngobrol di ruangan saya. Oke.
Itu pasti cewek simpenannya Daddy.
Daddy jahat. Kasian kan Mami di rumah.
Oke pasukan, siap-siap.
Permisi Tante, kami pembasmi nyamuk. Jangan main ya.
Nyamuk.
Nom, nom, nom.
Ra, Ra, kok lo malah santai-santai sih, malah makan cookies?
Dapur gimana? Udah beres belum?
Tenang aja, gua punya pasukan turbo.
Jadi bisa bersihin.
Apa aja, termasuk dapur.
Jadi chill aja, tinggal prit. Mereka pasti langsung dateng.
Oke, kids, sekarang kalian bagiin kertas-kertas ini untuk karyawan di sini, oke?
Tanyain mereka mau makan apa, terus suruh tulis di sini, oke?
Karyawan-karyawan kalau mau makan, tulis di kertas yang dikasih sama anak-anak ini, oke?
Oke, bagi cepetan.
Sejak kapan ada pegawai cilik di sini?
Since now, sejak sekarang lah.
Oke, kids, sekarang datang ke sini.
Aku pengen kasih tahu hal satu lagi.
Kalau kalian mau bersihin WC kamar mandi sama aku, kalian dapet coklat yang enak ini.
Shh. Oke, kalau gitu bersihin kamar mandi dulu. Let's go!
Sebentar ya, Bu.
Kamar mandi sebelah.
Oke?
Hey Julie, how are you doing?
udah lama ga lihat
Yuk kita ngobrol di ruangan saya. Oke.
Itu pasti cewek simpenannya Daddy.
Kasian kan mami di rumah.
Sana, sana, sana, sana, cepetan, cepetan.
uh kesel deh
Pokoknya Daddy nggak boleh selingkuh.
Gak boleh sama cewek itu.
Lagian, Mami tuh jauh lebih cantik daripada cewek itu.
Aku gak mau punya ibu tiri.
Soalnya Ibu Tiri tuh jahat.
Pokoknya aku harus ngelakuin sesuatu.
Aku nggak mau sampai punya ibu tiri.
Aku harus cari cara biar Daddy jangan sampai deket sama cewek itu.
Ayo kita mulai beraksi.
Pasukan, siap-siap.
Kami pembasmi nyamuk.
Jangan main-main.
Hahaha.
Pak, tolong siapkan berkasnya semua.
Lengkap, jangan ada yang kurang.
Karena kelihatannya Ibu Juli ini begitu tertarik dan ingin melihat penawaran kita.
Kalau sampai gol, nanti urusannya akan panjang dan cukup menguntungkan.
Baik, Pak, segera akan saya siapkan.
Dasar anak-anak kurang ajar.
Wah, asap apaan nih?
Saya benar-benar kecewa.
Jul, ini pasti ada kesalahan. Saya yakin pasti ada kesalahan.
Saya itu nggak pernah memesan petugas pembasmi nyamuk.
Nyamuk demam berdarah di kantor saya, nggak pernah, Jul.
Saya nggak peduli.
Yang jelas, semua urusan kantor kita batal.
Dan satu hal lagi.
Saya nggak akan pernah nginjakan kaki saya di kantor ini lagi.
Saya benar-benar trauma.
Ini pasti ada kesalahan.
Siapa ini bikin gara-gara?
Nah, itu yang dapet kalau sampai ada orang yang gangguin pernikahan Mami sama
Rasain tuh cewek jelek.
Karangga ngapain ke sini?
Soalnya kebetulan juga Opi disuruh beli makanan untuk pegawai.
Kenapa kamu gak bilang kalau kamu ketemu sama orang yang namanya Sultan?
Ngaku adiknya ayah.
Kenapa juga kamu gak bilang kalau kita bukan saudara kandung?
Asal kamu tahu ya.
Tapi orang itu punya buktinya, Kak.
Dia punya foto kita.
Walaupun dia bilang kalau kita bukan sedarah.
Kamu tetap adik kakak, Pi.
Kakak gak akan pernah ninggalin kamu.
Janji sama kakak.
jangan sampai ngerubah kasih sayang kita
Jangan sampai ngerubah kasih sayang kita.
Benar-benar luar biasa kakak dan adik itu.
Tapi lihat saja nanti.
Mereka akan pecah.
Seperti gelas yang dilempar ke lantai.
Yes, akhirnya.
tidak tidak tidak
sudah sudah sudah
terima kasih laura
akhirnya penderitaan aku selesai juga
Kamu tuh ngagetin aja tau gak sih?
Kamu mau ke mana sih?
Udahlah, udahlah, udahlah.
Usah khawatir.

Sendiri, ya.
andai yuk yuk
Kamu tuh nggak ngerti apa-apa, Tan.
kalau kamu punya bakal loh